Kini kita beralih ke informasi berikutnya. Kementerian Pertahanan memastikan telah menandatangani kontrak pembelian 11 pesawat tempur Sukhoi Su-35 senilai sekitar 1,14 miliar dolar Amerika.
Menteri Pertahanan Ryamizard Ryacudu memastikan pembelian itu dilakukan dengan skema imbal dagang.
Pesawat Su-35 nantinya akan menggantikan pesawat F-5 milik Skuadron Udara 14 TNI Angkatan Udara yang sudah memasuki masa pensiun.
Diperkirakan dua unit Su-35 tersebut akan tiba di tanah air pada awal 2019.
Sudah tanda tangan selesai. Kontraknya berapa? Hah? Kontraknya berapa nilainya, terus kemudian Lo 11 ya. Itu kan dibuat dulu, bukan langsung-langsung, dibuat dulu dong ya. Nah, satu tahun paling satu buat ya, akan bertahap, bertahap, bertahap ya. Awal tahun depan sudah ada dua.